Kemudian pada tahun 2021 hartanya melonjak sebesar 8,3 miliar menjadi 14,4 miliar rupiah.
Mereka ini atau memang semua keamanan?
Gejalanya ya bersin-bersin, terus biasanya pusing gitu kan.
Ikannya kalau bisa membakar itu Dapat dinikmati bersama anak istri naik kereta tua sambil melihat pemandangan sekitar. ikan bakar, ibu lele. Jadi kalau Bapak Ibu pengen makan di sini silakan. Banyak sekali karamba di sana tempat pembibitan.
Serta jika akan memberikan obat, berikan sesuai umurnya.
Karena biasanya kita sekitar satu minggu itu ada 10 kasus per minggu.
Benar saja, 5 menit setelah kami pindahkan semua kerupuk.
Jadi itu yang mereka maknai sebagai hari raya kurban.
Dan kita juga sekarang ini sambil perjalanan kita juga membawa.
Kalau dari kacamata Mbak Elsa bagaimana nih?
Gimana cepatnya dia membangun.
Nah, itu dia perjalanan saya menjadi seorang zookeeper di Kebun Binatang Bandung.
Dan di sini kalau ada apa-apa, ada dokter.
Sebutan cloud kitchen juga dikenal dengan istilah ghost kitchen, pujasera online, dan dapur satelit.
Papa belum punya tripod.
Sempat visit ke beberapa tempat yang sangat menyenangkan.
Kini tinggal rumput yang bisa dipelihara untuk pakan sapi.
Ada risiko fatal yang mengintai.
Dan setelah kami dibawa, kami baru bisa melihat ternyata dia memang kawah abu-abu dari kawah itu dia ke arah, bukan ke arah jalur.
Menjadi senjata ampuh bagi Aquaman dari Pulau Tidung ini.
An older generation of people had free education and therefore were able to.
Aja. Bingkainya aja. Oh gitu. Tapi kalau fotonya masih ngeprint. Sebagian pedagang mengaku belum menjual foto.
Dengan adanya bangunan Candi Sipamut.
Pas lagi balik ke sini bener bener cuma pas lagi Chinese New Year 2 minggu udah itu balik lagi sih.
Gagap itu juga bisa macam-macam untuk manifestasinya.
Tuh lihat, pepadunya menggerakkan badan seperti menari.
Selalu menyampaikan urusan cawapres itu ada di tangan Pak Muhaimin.
Dan kalau aku, menurut aku nggak apa-apa banget lo jadwalin seks.
Meskipun kita tahu untuk suara di Pileg 2024 cukup baik ya, cukup tinggi angkanya di PKS pada tahun ini.
Saya cari tempat duduk dulu. Jadi banyak ya, Bu ya?
Tempatnya para wali hilang, maka dibilang kembali tempat suci.
Iya, ini hepatitisnya termasuk yang berat, berat sekali.
Manusia itu memiliki mekanisme pertahanan yang sangat bagus.
Karena memang di dalam kurma itu mengandung keberkahan.
Berdiri selama 3 dekade lebih, eksistensi Pasar Cimol ini masih tetap terjaga hingga saat ini.
Ke ibu kota itu terjadi di banyak negara, tidak hanya di Indonesia ya.
Adonan kerupuk Padang memang tidak terlalu padat.
Pada konferensi AI dunia di Shanghai, Tiongkok, robot-robot yang tersinkronisasi menari secara harmonis mengikuti musik.
Iming-iming seperti ini yang membuat kemudian mahasiswa juga tertarik ya untuk mengikuti program seperti ini.
Aset kripto itu kan sekarang peraturannya masih ada di peraturan pelaksana aja atau di Bappebti.
Kalau melihat di 2017 ini kan nama Mardani Alisera gagal dimajukan.
Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Jawa Timur juga telah membuat program penyelamatan satwa liar atau Matawali.
Dari apa, gerakan-gerakan dasar lah, misalnya squat, misalnya hip hinge gitu, misalnya push pull gitu loh.
Ini untuk melanggengkan pernikahan nanti ya.
Mengapa tidak diperbolehkan untuk melintas padahal mereka mengikuti.
Ada inspirasi harus ke mall gitu, lihat orang, people watching.
Lalu kita tambah sedikit paprika powder.
Untuk kita ramai-ramai nonton film di gedung bioskop.
Suku Sasak adalah penduduk asli Pulau Lombok di Nusa Tenggara Barat.
Anatominya tuh agak ini ya, agak tidak mendukung buat 40.000 orang gitu loh. Nggak mendukung, Kak.
Sama terbuka sama berbagai macam perspektif dan pandangan.
Ya kan, dan semuanya tidak melek IT.
Udah terlanjur cinta, udah pacaran bertahun-tahun, terus ketika deep talk ngomongin soal sex, intimacy, kok nggak ketemu nih di tengah jalan.
Geneva itu. Ya, saya hanya diskusi.
Kecuali yang diusulkan oleh PKB untuk posisi cawapresnya.
Tetapi justru akan diberikan juga kepada seniman aktor dan aktris berusia muda.
Memasuki gedung, saya disambut oleh Marianti Hendro yang akrab disapa Eyang Rin.
Karena biasanya dagingnya akan mudah terkelupas.
Kalau misalnya penurunan angka kemiskinan.
Kepala Badan Pengelolaan Keuangan Aset.
Kalau perempuan itu tidak ada yang sekolah sampai tinggi.
Kan gue ada Taiwan Taiwannya juga nih.
Karena ketika nonton film di gedung bioskop,
Pertama, kita memiliki Undang-Undang Perlindungan Anak.
Mendapat bantuan modal sebesar 5 juta rupiah.
Ini juga harus jadi catatan nih buat.
Ini gimana Mbak etika berpolitiknya? Maksudnya untuk bisa blending sama mereka seperti apa nih Mbak?
Tinggallah hakim nanti melihat.
Mengelola lahan taman. Sang suami terkena PHK dari pekerjaannya di bidang furniture. Endang mengaku.
Tapi di sini ventilasinya bagus sekali.
Dia menyampaikan pada Senin kemarin bahwa sejak 14 Februari hingga 18 Februari 2021.
That they have that additional burden of
Mulai dari kecil sayang, mulai umur 12 tahun.
Sebelum menikah ngomongin seks itu masalah kesehatan.
Terus kemudian modalnya ada.
Kita cuman bisa berdoa yang terbaik.
Minuman herbal yang dikenal empon-empon dibagikan.
Nah, ini kan berarti juga masih muda.
Hanya saja harus mengikuti ketentuan tadi, tetap harus melampirkan bukti PCR.
Kerawanan lain yang juga perlu diantisipasi adalah distribusi logistik yang terkendala faktor geografis.

Kan tidak ada bahasa orang Pulau tuh.
Baik, kita simak tadi pemirsa di lapangan di Barreskrim Polri.
karena jika semua pekerja esensial diperbolehkan untuk melintas maka akan ada kemacatan yang berlebihan
Dan dia kendalanya itu kalau misalkan turun hujan.
Walau terkesan sebagai kudapan pelengkap, ada proses panjang sebelum sepotong kerupuk Padang yang renyah tiba di piring saji Anda.
Iya, jadi kalau boleh satu-satu ya. Iya.
Karena sudah bersepakat untuk mengusung Anies dan Sandiaga Uno waktu itu ya.
Yang dulu dibuat untuk getak doro itu.
Pada bulan puasa, umat muslim akan memulai kebiasaan berbeda dengan bulan-bulan sebelumnya.
Lahan yang buat pembuangan sampah kita jadikan lahan produktif.
Itu adalah minggu-minggunya lagi minggu-minggunya.
Dan tidak ada aroma menyengat.
Jakarta. Agenda pemeriksaan hari ini ialah pemeriksaan terhadap Rafael terkait dengan statusnya sebagai tersangka.
Itu ada kemarin misalnya ada.
Dan yang tak kalah penting adalah ketika memilih produk skincare.
Kita iri Cen, dia dari April tahun lalu.
Jadi penyelamatan itu sekarang sudah menjadi booming ya di Jakarta.
Tidak bisa menampung sampah sampai akhir 2020.
Jadi saut-sautan yang dilakukan oleh saudara Ridwan Kamil dan saudara Sahroni itu menurut saya bagus saja.
Tetapi kalau kita melihat tentu partai politik dalam mendorong calon gubernur DKI Jakarta ke depan.
Yang menurut pengelola mencapai 80% pada.
Ini harus diisi salah satunya oleh Gus Imin.
Misalnya seperti Amerika Serikat, kemudian juga Singapura.
Public health lainnya sudah dilakukan.
Karena dia membangun interaksi, maka yang kita perlukan adalah menciptakan interaksi-interaksi juga.
Dan untuk mengetahui lebih banyak, ada beberapa pria-pria tangguh di belakang saya.
Ya, didampingi karena kan emosi bisa muncul berbeda-beda ya gitu ya.
Kemenkes juga meminta semua pintu kedatangan warga negara asing diperketat dan mengimbau warga terus menjaga kebersihan dan kesehatan dengan sering mencuci tangan dan mengenakan masker jika merasa tidak sehat.
Karena saya tadi emang mau menunggu sampai kulitnya coklat keemasan.
Nah, ini nih kalau dari namanya udah jelas ya, penghargaan bisnis.
Dengan bimbingan dari Sudin KPKP.
Nah, ini dari sini aja udah susah.
Selama penempatannya baru-baru ini di wilayah regional Victoria. Call it naive, but we go in with all these hopes and dreams. And if you've got a mentor who's burnt out, you can see.
Meskipun usia keduanya saat ini 52 tahun, usia metabolisme mereka masih berumur 26 tahun.
Dari perusahaan-perusahaan atau pelaku usaha yang pernah dapat penghargaan apa gitu. Nah,
Tapi kali ini saya akan menunjukkan sebuah keahlian.
Walaupun singkat, tapi ada triknya ya.
Kalau misalnya sekarang tuh kayak kita buka puasa itu sekitar jam tujuan sih. Jadi jam 7 tuh dari jam 3, jadi sekitar kayak 6.
Ya, ini untuk waspada karena ini juga menulari gitu ya.
Ada sekitar 850 hektare.
Karena misalnya beberapa kasus yang muncul itu juga ada indikasi bahwa kekuatan keluarga besar.
Nur hanya tergiur karena ingin memiliki kulit yang cerah.
Tapi tetap bisa mendengarkan dan juga melihat orang berdasarkan kapasitasnya.
Bubur, bubur, ayo cantik, Mbak mampir bubur Madura.
Terbukti dari banyaknya pengunjung yang masih berbelanja di lokasi ini.
Dari dulu disebut rekonsiliasi, berapa kali kita rekonsiliasi gitu.
For your info, ini kan bawang merah gilingnya ini kelihatannya putih ya.
Si Apung selesai dalam 1 jam gitu loh.
Jadi kita mesti lihat dulu nih pasangan kita nih orangnya tuh seperti apa.
Baik, terima kasih. Kita harapkan nanti penyelenggaraan dari Pilkada DKI Jakarta akan kondusif seperti tahun-tahun sebelumnya.
Bilang ini kan sebenarnya produk.
Apakah ini juga cara Pak SBY juga berkomunikasi sebenarnya?
Kicau burung murai bersahut-sahutan di sebuah rumah di Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Rian Fernando, Dewi Agung Yuldiarto, Bogor, Jawa Barat.
Sudah bisa lumayan banyak yang kita kumpulkan, kita kasih bantuan di situ sekaligus serap aspirasi.
Ada memang momen-momen di mana tidak disarankan untuk berhubungan seksual.
Tapi bisa juga untuk jadi cemilan anak-anak yang tinggi kalori.
Namun ada pula penawaran sewa paket 8 pakaian koleksi desainer yang dibanderol dengan harga Rp390.000 per bulan.
Yang katanya bentar lagi kita krisis pangan.
I get into this profession, will it take over my home time? Will have all this extra work to do because roles aren't being filled? Guru-guru di New South Wales menerima kenaikan gaji tahun
Tapi konsentrasi terbesar itu di luar yang naik kuda segala macam itu tuh.
Selain untuk pertanian, drone juga kini banyak digunakan untuk pemantauan lahan atau pemetaan.
The problem is yang pertama adalah lack of infrastructure.
Makanya dia buru-buru mengundurkan diri.
Ini kira-kira proyeksi bisnisnya sendiri tuh gimana kalau dari kacamata Mas Arsyad? Apa
Harusnya cepat dong penuntasan-penuntasan.
Belum ada sama sekali yang masuk dalam substansi perselisihan perkara ini.
Ya, jujur emang karena kita belajar dari orang paling terdekat ya.
Dengan 5 pos yang sudah dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Tapi ya itu kadang ada yang ngeyel.
Pemerintah menetapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 3 se-Indonesia.
Hakim-hakim MK ini berada di bawah tekanan.
Oh, yang pasti kalau nurunin panas sih ya minum obat, terus apa namanya, minum air teh panas.
Baru kita bisa mulai dengan mengkomunikasikan terkait hal-hal yang lebih sensitif.
Saya mau kembali lagi ke Bang Charles ya.
Dan selalu menambah variasi olahan kambing di warungnya.
Ini saya meminta maaf kepada Bapak Gibran Rakabuming Raka dan seluruh masyarakat Kota Surakarta.
Jalan sendiri. Ada sebetulnya.
Yakin nggak sih sebenarnya investor-investor luar negeri itu tertarik dan juga minat gitu?
Berada tepat sebelum menuju ke stasiun Cikini.
Kecuali Gus Muhaimin, itu semuanya ada di jajaran kabinet Pak Jokowi.
Alasannya, drone dinilai lebih efektif dan efisien untuk mengerjakan berbagai tugas yang dulunya hanya bisa dilakukan oleh pesawat terbang.
Mungkin disampaikan Pak Maulana.
Karena seks itu adalah topik yang sensitif.
Nah, dengan sendirinya petani kalau udah tadi diajarin dengan mentoring, caranya benar dan akan dibeli.
Iwan Hermawan, Arief Tidiawan, Jakarta.
Pada Selasa kemarin tercatat sebanyak 176 kasus COVID-19.
Walaupun memang kadang-kadang sering banget bentrok sama jadwal pekerjaan.
Umur dari petugas ini adalah maksimal 55 tahun ya.
Satu persatu warga keluar rumah untuk menyaksikan konser grup musik patrol bernama Jula Juli ini.
Singapura enggak kali ya, tapi kalau Vietnam, Kamboja.
Jauh lebih rendah kesannya seperti itu.
Iya, kalau kita lihat terjadinya peningkatan kasus itu biasanya karena ada subvarian baru.
Oke, kalau misalnya ngomongin tentang kenapa bisa ada di kota Rostov ini, karena mungkin kotanya paling ada di selatan Rusia, jadi nggak terlalu dingin ya.
Makanya menimbulkan korban meninggal.
Terus narasi-narasi yang kita gaungkan di komisi juga kita tuangkan di situ gitu.
Keeper atau penjaga menginstruksikan saya untuk tetap tenang.
Tidak juga, jadi enggak. Jadi dari data yang ada itu ternyata anak-anak ini kondisi kekebalannya sebelum terinfeksi bagus.
Seolah olah tidak terlalu.
Serta kembang tujuh rupa atau yang dikenal dengan istilah dak kembang.
Setelah tepung beras ketan dan air mencapai tekstur yang diinginkan, bentuk adonan menjadi bulatan kecil-kecil dan balur dengan tepung tapioka. Cukup daerah sini.
Mana yang harus dipertahankan sebagai sektor pertanian atau agraris gitu kan.
Seperti saham, kripto, dan juga properti.
Meski tidak sepadat kemarin, antrian kendaraan mengular sejauh hampir 3 km.
Dia sangat-sangat menikmati begitu ketika ada hal-hal yang kita lihat sebagai hal yang sesuatu yang menjijikkan seperti itu.
Jadi bukan masalah lu udah sering sama dia makanya lu udah solid ya gitu.
Kita udah coba untuk mau kontak beliau gitu ya.
Dan sedikit saya menyesuaikan dengan acara KTT G20 atau dengan para tamu-tamu.
Apakah memang proses evakuasi dari warga tadi masih ada yang dilakukan sampai dengan saat ini?
Meski sempat mengalami kendala pecah ban akibat beberapa bagian lintasan yang berbatu,
Sebagai suami istri tetap dilakukan.
Kulit sapi yang kering juga memiliki daya tahan hingga bertahun-tahun.
Nah, tapi sebenarnya di sini kita perlu tahu karakter dari saham-saham batubara ini sendiri ya.
Tapi terhadap seluruh penyakit yang potensi menular ya.
Kita ingat bahwa misalnya kalau kita sakit kita gunakan masker.
Sebagai seorang ekonom dan lain-lainnya itu berkumpulnya di Komisi 11.
Semua orang pasti pernah mengalami lupa.
Olahan kambing di sini rasanya lebih gurih dibandingkan tempat lainnya.
Nah, oleh karena itu sepanjang semua calon bisa memahami ekspektasi publik warga DKI dengan baik.
Dan rutin mencuci hidung dengan cairan infus yang mengandung NaCl 0,5.
Jarak idealnya ya sekitar 20 cm antar tanaman.
Sorghum lalu didiamkan di dalam ruangan dengan kelembapan tinggi agar dapat berfermentasi secara maksimal.
Pindah dari kelas 8 ke kelas 9 itu.
Akan membuat bagian susu yang padat tenggelam ke dasar wadah dan bagian susu yang cair dan.
Market bener-bener itu.
Terus kita tambah lagi jeruk di atasnya biar dia tingkat.
Ikan ikan menjadi lebih sulit ditangkap karena rusaknya tempat mereka bertelur dan berlindung.
Jadi jumlahnya 71, kalau kita banding dengan tahun 2019 itu sangat jauh ya.
Mereka kini menjadi digital creator.
Apakah benar seperti ketum Anda katakan?
Kemudian juga ada misalnya sistem park and ride gitu.
Yang berjualan di emperan Jalan Cibadak pada tahun 1990-an.
Ya, semua kasus ini dipicu masalah asmara.
Karena kalau misalkan memang itu dilakukan dengan baik,
Dibikin adonan seperti itu ya. Saking semangatnya, saya langsung mencampurkan adonan tapioka dengan
Ya, seluruhnya sudah dievakuasi ke Kecamatan Tagulandang Utara.
Agak lucu juga sih kalau ditanya sama temen kan, lu kenapa lupa, lu kenapa luka tuh di jidat lu.
Sampah kiriman ini bahkan terbawa dan menggunung di beberapa titik.
Itu kan juga masih ada ya di wilayah-wilayah kumuh dan segala macam itu.
Konservasi lautnya juga sudah mulai kita jajaki.
Terkait bagaimana anak yang ditinggalkan oleh orang tuanya.
Kasus pembunuhan disertai mutilasi terjadi beberapa kali.
Bocah 12 tahun, warga Panggung Rejo, Kabupaten Blitar.
Seberapa signifikan sebetulnya RUU PDP?
Karena pejuang ASI itu kan memang harus selalu menjaga moodnya.
Pedes gitu. Harga 9.000 tuh.
Kita latihan bareng gitu semuanya, dribble, shooting.
Jadi Education Explorer Award Wonderful Indonesia itu hasil kerjasama dari empat pihak.
Mimpi juga kan sebagai pemain basket kan.
Desa Setia Mekar, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Karena aku tahu kita masih jauh dari sana.
Nah, harian ini bisa dikatakan pekerja honorer ya.
Terlebih di tengah ketidakpastian ekonomi di masa pandemi.
Adapun masyarakat menerima daging hewan kurban juga diimbau.
Nah, ini latihan ini kita diadakan ada yang secara memang kita jadwalkan, ada yang sesuai permintaan dari para bikers.
Tadi Anda mengatakan bahwa ini modusnya sama seperti di Jepang.
Dan juga tingkat kematian itu dari hari ini pun belum ada kasus yang meninggal yang menimpa di Tiongkok tersebut.
Ya lagi daun bawang merahnya.
Setidaknya ada mata pencaharian alternatif.
Indonesia hanya bisa maju menjadi negara yang makmur, adil kalau APBN keuangan negaranya sehat.
Memiliki ada kenikmatan tersendiri.
Bahwa apa yang sudah menjadi keputusan dari empat ketua umum tadi.
Tidak ada yang GR ke MK atau kemudian dibatalkan.
Kekuasaannya menjadi semakin tinggi.
Karena kalau kapitalisasi besar, kita lihat beberapa perusahaan teknologi.
7 hektare kawasan Hotel Sultan yang dinyatakan sebagai aset negara.
Nah, lalu bagaimana dengan mereka yang harian?
Kulit sapi akan direndam setidaknya 4 hari.
Mas, kalau unit link.
Kita berdoa saja supaya awan ini cepat berlalu.
Karena mengingat ini laporan di tahun 2020. Ini pengelola menyediakan dua tempat
Perlu diingat, multivitamin pencegah lupa.
Tamr itu kurmanya memang sudah matang ya.
Kita juga sering bertemu dengan komunitas-komunitas di
Apakah ada peluang dari kader atau bukan kader Anda yang maju di Pilgub nanti?
Memasuki awal 80-an, kentongan perlahan menjadi sebuah bunyi-bunyian perkusi yang mulai digemari masyarakat.
Tambahkan juga bumbu bubuk seperti lada, ketumbar, dan sedikit jinten. Pakai serai. Oh, serainya dihalusin dulu nih ya. Sendok.
Tapi kemarin itu baru dimulai pelatihan pertamanya untuk warga atau penghuni di Mulyajaya ini.
Gue ngeliat di lu di Instagram, badan lu kayaknya.
Tapi kita tahu exposure dari media, paparan juga dari lingkungan sekitar ini tentu sudah sadar akan kondisi ini gitu.
Mengemas hasil panen tersebut dengan berat sekitar 100 hingga 200 gram, lalu memisahkan.
Terus hanya saja mungkin pendistribusian yang terkendala.
Kita buka komunikasi kok, tapi ternyata enggak gitu.
Automation, more robotization. Tahun ini.
Memang dari KPU sudah mengisyaratkan.
Cuman akses dari Bandara Aek Godang ke Padang Lawas.
Nah, jadi bukan perubahan sebetulnya menurut saya.
Dan Pak SBY adalah salah satu sosok yang sangat memungkinkan untuk itu ya.
Kedaulatan pangan itu ada gitu kan.
Mereka bergotong royong ketika menggelar ritual keagamaan maupun upacara adat.
Bukan sebagai sesuatu yang harus kita lakukan demi kesehatan fisik kita.
Orang menentukan waktu lewat.
Dan memasuki puncaknya 7 hari menjelang Lebaran.
Sampah berupa plastik kemasan dan puntung rokok.
Produksi minyak tambahan itu mungkin bisa sekitar 300 sampai 400 barrel oil per day.
Sebetulnya sudah ada ya.
Tapi cetakannya kita bikin sendiri. Jadi ini saya buat dari botol bekas air mineral yang 1,5 liter.
Perusahaan dalam bidang B2C yang mengadopsi perangkat lunak dan juga teknologi untuk meningkatkan yang namanya pengalaman pelanggan mereka.
Ini cukup lama bisa bertahan hidup di alam bebas.
Jadi yang pernah terinfeksi atau punya antibodi terhadap COVID-19 itu luar biasa tinggi. Jadi kalau ketemu ya biasa aja sih.
Terus nanti mungkin target atau harapannya.
Lapisi mereka dengan bantalan sosial.
Yang sumber itu hasil-hasil pertanian dari Padang Lawas.
PSBB-nya B-nya panjang gitu aja. Ya, begitulah. Iya, iya, iya. You know everybody been
Termasuk ada informasi yang mengatakan bahwa hepatitis yang terjadi pada anak-anak.
Jadi saya alat makannya juga ada setengah.
Untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Apakah itu sesuatu yang masih bisa dikompromikan atau tidak?
Supaya Indonesia itu memiliki fondasi APBN.
Terbukti kedai ini ramai dikunjungi terutama kaum milenial.
Pisang, ubi, dan rumput merupakan pakan rutin bagi gajah.
Kemudian juga literasi ataupun pemahaman sosialisasi terkait dengan bagaimana mereka mendapatkan lokasi untuk servis.
Tapi agak lebih tricky lagi, harus pakai luarnya lagi.
Jika saya datang baru saya sampaikan, baru mereka tahu.
Dan di mana pun, petugas damkar akan bergegas mendatangi lokasi dan melakukan proses pemadaman.
Dan ini bagian yang paling sulit.
Lebih healthy, kemudian kita bisa mainkan variasi taste-nya.
Politik yang didasari rasa hormat.
Kalau kita lihat lukisannya, Pak SBY bilang apa?
Mereka juga wajib untuk membayar uang listrik.
Pak Jazilul, jadi tetap optimis ya. Padahal kan sebenarnya PAN ini juga membawa nama cawapresnya sendiri.
Wilayah setingkat kabupaten dan kota penghasil susu sapi tertinggi di Jawa Timur.
Terus dikasih izin, suruh kasih nama Beduk gitu.
Pernah ada yang kena jarinya.

Yang mana itu adalah maksudnya adalah intercourse gitu.
Disahkan atau dibenarkan oleh.
Kayaknya bukan Padang banget gitu.
Nah, ternyata High Loop yang level 1 ini juga cukup menyeramkan.
Untuk jelasin soal ASEAN Business Award ini dari A sampai Z nih nanti nih.
Karena mungkin entah terlalu ribet bertele-tele atau ya udahlah ya gampang percaya aja dengan agentnya.
Karena misalnya untuk Olimpiade.
Dan ketika seseorang menunjukkan gejala mengarah ke depresi,
Dan kami merasa nyaman di sini.
Agar tapir tidak menjadi agresif ketika dibersihkan badannya nanti.
Ngarso Dalem Sri Sultan, dan kami sering-sering bertemu dan inisiatif justru dari beliau, dari Ngarso Dalem.
Bantuan untuk menolong misalnya mungkin ya.
Tepung sorghum digunakan sebagai bahan utama untuk membuat kulit pancake durian.
Dagingnya empuk, empuk banget nih, Mas.
Nah, itu tugasnya dari Satpol PP, tugasnya dari apa itu namanya Pak Wali Kota untuk ngecek nanti.
Untuk terjun ke sektor publik.
Atau menyelesaikan perselisihan hasil.
Ya memang di negara-negara lain mungkin kayak Jepang, US itu ada gitu ya.
Ribuan mahasiswa dari 33 universitas di Indonesia menjadi korban tindak pidana perdagangan orang dengan modus magang atau Ferienjob ke Jerman.
Awalnya itu dengar waktu sahur, kok asik gitu.
Itu dilakukan untuk memberikan manfaat ekonomi yang berkelanjutan bagi masyarakat setempat.
Siapa yang paling berpeluang untuk bisa menangkan kontestasi Pilkada DKI.
Literally lah kan itu bahasa-bahasa anak zaman sekarang ya.
Oke, well, mungkin karena circle aku udah lumayan mature semua.
Di sini tersedia pula kamar bagi pasien untuk menginap.
Ya karena biayanya lebih murah.
Ya wajar kalau orang beranggapan.
Terus kalau misalnya kegiatannya sih sekarang pastinya lagi kuliah aja, terus lagi lanjutin skripsi nih.
Nah, tapi kemudian ketika kita mulai masuk ke era lebih cepat digitalisasi ini, sayangnya tidak dibarengi dengan sistem keamanan yang cukup mumpuni gitu.
Sehingga kini merawat 4 pasien COVID.
Warga luar kota Bandung juga terpantau banyak yang berbelanja di Pasar Cimol.
Dari 40 rekening tersebut ada sekitar 500 miliar mutasi yang dilakukan oleh Rafael Alun.
Iya. Tapi kalau di Taiwan bisa sampai ribet banget sampai kayak gitulah.
Yang mengayomi anggota anggotanya.
Apa yang memang kita mau ngobrolin di dalam relationship kita.
Mana yang kita dorong menjadi daerah sektor jasa dan perdagangan.
Yakni di angka 108 hingga 110 ribu rupiah per kilogram.
Mereka tentu sangat memahami wilayah perairan mereka.
Tadinya mau ngerayain ini kan Chinese New Year kan sama keluarga kan.
Mereka menghindari dari satu jurisdiksi.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Bangkalan, Jawa Timur.
Masih banyak hal hal seperti itu.
Insya Allah dengan struktur ekonomi kita yang sekarang ada, fundamentalnya sudah sangat terjaga.
Karena kalau nanti misalnya Padang Lawas atau Kota Sibuan ini menjadi sebuah daerah investasi, kan itu jadi prasyarat. Gitu.

Kalau misalkan aku sih boleh saran.
PBB juga memprediksi dalam waktu 15 tahun ke depan, dunia akan memiliki 9 miliar penduduk.
Sambal, dan juga isi ulang minuman sepuasnya.
Menggunakan asuransi sebagai investasi.
Tempat ini juga menanam sendiri daun janggelan, bahan baku utama cincau hitam.
Untuk meloloh burung ini diperlukan kehati-hatian. Tekstur adonan makanan pun harus diperhatikan.
Nah, terus mereka misalnya motornya itu masih pemakaiannya masih berapa lama lagi, mereka masih nyicil gitu.
Oke, saat ini saya berada di puncak Gunung Batur dengan ketinggian 1717 meter di atas permukaan laut.
Lu siap nggak ngadepin konflik itu gitu sih.
Tapi boleh dibilang ada tulisan pertama ada yang soal karyawan.
Setia ini penting ya, setia pada ilmu pengetahuan.
Dapat berbuat lebih baik dalam menangani perpajakan dan pembelanjaan.
Kenapa? Karena di dalam tubuh manusia, di otak tepatnya ada namanya termoregulator.
Lalu bagaimana respon dari Kementerian Kesehatan terkait hal ini?
Buku kecil adalah koleksi bukunya yang unik.
Petugas menutup dari arus balik dari arah Cianjur menuju Jakarta.
AE meminta maaf karena telah menulis komentar di sebuah akun Instagram pada 13 Maret lalu.
Yang sekarang ini sedang dibahas.
Namun tak satu pun mantan presiden atau wakil presiden Republik Indonesia.
Mungkin kalau umur-umur sekitar, zaman dulu sex education nggak kurang banget.
Karena itu kita penting untuk menyimak baik-baik apa yang disampaikan oleh IDAI, Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Ini sebenarnya ngangkatnya ini bertahap.

Untuk memiliki ragam jenis wardrobe tanpa harus memenuhi lemari pakaian saya.
Ketika hamil, kemudian melahirkan, kemudian menyusui.
Tidak bisa jadi andalan.
Kepada pekerja harian ataupun honorer?
Jadi nanti adalah yang namanya akikah, adalah yang namanya ulang tahun pertama.
Yang bisa saja menyerang ketika merasa terancam atau tidak nyaman sehingga harus tetap waspada.
Soal respon pemerintah yang melakukan bantahan.
Kalau menyiapkan pakannya jam berapa?
Selalu. Moga-moga pulang ke Jakarta.
Nah, yang perlu yang diantisipasi adalah tetap seperti itu.
Bukan disajikan dengan mie atau semur telur.
Nah, sekarang barulah kemudian ketika.
Jadi kalau di rumah produksi ini mereka sebetulnya memproduksi sampai kering saja.
Karena saya mau jadi atlet perempuan pertama yang prestasi di dunia.
Bagi wanita sering terjadi kekerasan ini yang dilakukan oleh mantan partner atau pasangan mereka saat itu.
Nah, the problem is kalau kita lihat data dari Ease Doing Business.
Kemudian 2012, 2017. Ya kita lihat bulan November nanti.
Aku berselancar setiap hari, kadang-kadang saya ke gym.
Jadi lihat si seks itu juga sebagai journey.
Berarti kita kayaknya mungkin bisa melihat hilal ada kerjasama nih antara sineas kita dengan Bong Joon Ho ke depannya.
Mulane kono mubeng tanah Jawa 3 tahun.
Kalau gue takut dinilai sama lu sebegitunya gitu.
Sebenarnya mepet juga sama Jakarta tuh ya.
Kita biarin dia bulat di dalam.
Hingga sudah menjadi terbiasa untuk merawat kuda.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi kita punya cita-cita untuk bisa jalan bareng sama suami.
Rohani dan ibu-ibu lainnya berniat memperluas lahan.
Namun hingga saat ini belum ada solusi jitu untuk menangani fenomena sosial seperti ini.
Ada yang namanya capital adequacy ratio.
Kami terima, lokasi kebakaran berada di permukiman padat penduduk yang membuat kendaraan besar tidak bisa.
Mesti harus kita diskusikan lebih detail.
Jadi ngikutin dari dalam.
Dan seperti ini nih bentuk saripati singkong yang jadi cikal bakal tepung tapioka.
Dan dengan kemampuan teknokratis dari seluruh kader Golkar yang sudah malang melintang di pemerintahan dari kita masih merdeka sampai sekarang.
Dan berlaku mulai 24 Desember 2021 hingga 2 Januari 2022.
Apa pun yang mereka tanam akan tumbuh dengan baik.
Caranya kita sudah datang pertolongan ya.
Menggunakan tempat sampah, ditutup seperti ini kepalanya.
Jadi bisa dikasih pinjam uang. Ini petani, ini Anda bisa saya kasih modal kerja.
Ya, karena ada keperluan pernikahan saudara.
Itu ceritanya kami di sini.
Harus diperhatikan, demikian pembuangan sampah kotoran maupun pampers harus lebih hati-hati.
Dan sampai titik itu menurut saya berhasil politik mimpi ini gitu ya.
Bapak-bapak, Bang Doli, jadi siapa rekomendasinya?
Kalau lagi musim hujan, kita harus memberikan vitamin atau makanan tambahan lebih untuk beberapa satwa.
Kalau menurut aku ya semacam kayak panutan lah.
Dalam Hari Raya Nyepi di hari ini berlangsung cukup khidmat, Aldi.
Di depan ada gonjong.
Kalau basket berarti sekarang? Oh, kalau.
Kental manis misalnya, kerap digunakan sebagai pengganti susu.
Setelah semuanya terpasang, dijadwalkan rombongan Andong dari Klaten akan berangkat ke Pura Mangkunegaran Surakarta pada Minggu dini hari.
Ini kan dia nggak alpa banyak gitu kan.
Ya, tentu kita berharap kontestasi Pilkada DKI ini kita jaga sama-sama.
Kemudian ada iga bakar dan krenyos.
Apakah benar kemudian ini bisa atau kemudian benarkah prediksi ini bisa membesar, membuat negara-negara lain di masing-masing kubu ini akan ikut serta begitu, Mas Nino?
Juga peringatan bagi institusi yang didominasi oleh pria.
Jadi bermainlah dengan tenang, dengan yakin.
Inilah pemburu bus Indonesia.
Itu adalah bagaimana memastikan skill-skill yang akan nanti.
Dipegang sama pelatih siapa?
Direalisasi oleh kedua belah pihak.
Selamat berburu dan selamat makan.
Pesanan dari berbagai daerah sejak sebelum keputusan Mahkamah Konstitusi. Keputusan kemarin itu waktu hari Senin. Iya. Emang sudah ada yang pesen? Ada, udah banyak sih.
Kita anggap seperti kasus ISPA biasa yang selama ini kita alami gitu.
Ini udah nggak boleh lagi ada, tapi itu yang terakhir yang ada.
Selain mengaduk, mesin ini juga akan memasak keju mozzarella menjadi matang.
Dari hasil pemeriksaan etik mereka.
Tepat di tengah kemalik terdapat sumber mata air menyerupai kolam.
Misalnya soal kebutuhan dasarnya, lalu kemudian hak pendidikannya, terus hak kesehatannya dan sebagainya.
Karena kehidupan seks itu jujur aja itu nggak stagnan.
Butuh waktu lama untuk mengembalikan habitat-habitat yang ada di kawasan Gunung Bromo.
Jadi ya di tengah-tengah perjalanan keluar kota kayak sekarang gitu.
Tadi Pak Herman bilang Pak SBY nggak ada masalah kok dari dulu, tetap aja kan.
Soalnya pas gue liat Instagramnya kok orang Malaysia.
Nah, kemudian mungkin hal hal seperti itu mungkin jadi pertimbangan.
Indonesia tidak perlu mengimpor gerbong KRL.
Ya itu karena kan masakan Padang kan bumbunya banyak ya.
Artinya di situ juga ada ancaman ancaman hukuman.
Mas Farid, di Indonesia saat ini.
Ya, Mbak.
Terutama yang dilakukan oleh Mahkamah.
Bahwa di mana kepala desa masa jabatannya sekarang adalah 8 tahun, ya, 2 periode.
Meski keduanya masuk ke dalam klasifikasi masa lansia awal, keduanya tetap aktif berolahraga.
Tapi kadang kalau masak mau simple kita pakai.
Sesuatu yang positif ya, sebagai bentuk.
Makin baik lagi, makin baik lagi gitu. Closing statementnya.
Ini tak jauh berbeda dengan tradisi Jawa yang menyebutnya sebagai besaran.
Tanggal 8 September diperingati sebagai Hari Literasi Internasional.
Karena mengingat memang biasanya orang beranggapan kalau lokasi sudah mature.
Tetapi kan juga belum mendapatkan tiket resmi dari Partai Nasdem.
Yang masuk rata-rata mencapai 700 ton setiap hari.
Atau yang menyediakan hewan kurban itu dia ada surat keterangan dari dokter.
Lalu kami turun ke bawah itu kabut lagi.

Ada 600, 615 ya kalau nggak salah.
Tidak ada yang di anu sama dililit sama benang, tidak ada.
Terinspirasi dari sang ayah yang juga seorang peselancar, Rajo Saputra atau Rajo Barel sudah berkenalan dengan dunia selancar ketika usianya baru 3 tahun.
Hampir lebih dari 5% total penduduk Padang Lawas gitu. Iya.
Seluruh lalapan di warung makan ini disuguhkan dalam kondisi segar sehingga semakin nikmat sebagai pelengkap santap malam.
Makanya kita gunakan untuk kesehatan.
Bekerjasama dengan ID untuk.
Tidak afdol nih kalau kita tidak mencicipi aneka sajian yang sudah kita masak.
Akhirnya bagaimana mereka mau membuka polemik-polemik.
Pastinya seger, enak buat buka puasa, dan pastinya gampang untuk bikin di rumah.
Dan tentunya kita masih melanjutkan dialog bersama epidemiolog Griffith University, Pak Diki Budiman.
Sana nih. Begitu saya masuk tuh sebenarnya udah ada visinya.
Gotong royong aja kita melakukan pembangunan, fokus dulu membangun.
Sehingga menurut aku this is a step forward.
Kebosanan itu pasti akan ada gitu.
Kira-kira mereka sudah tahu belum ya?
Sehingga balik lagi kita coba tata emosi kita dulu.
Utang puasa diganti dengan berpuasa, ditambah membayar fidyah.
Kaesang Pangarep dengan Erina Gudono di Pura Mangkunegaran, Surakarta.
Yang berukuran sekitar 3,5 kali 2,1 meter persegi.
As other students. And.
Nah, ini utang-utang yang sifatnya seperti utang konsumtif ya.
Kemudian untuk shifting itu sebenarnya yang paling mengurangi kemacetan adalah shifting dari kendaraan pribadi ke kendaraan umum.
Kalau belajar dari kekalahan 2017 seperti apa Bang Doli?
Kita akan lihat ada polling juga nih soal penting enggak diskusi soal seksualitas sebelum menikah ya.
Tapi movementnya sangat luar biasa sekali. Kemarin ngobrol juga sama anak-anak juga yang betul-betul mereka udah tahu bagaimana cara memilah sampah.
Mungkin kalau emang belum dribble ya.
Faktor lain bisa, ya memang ada faktor genetik.
Harus cobain dua-duanya. Rasa coklat.
Produk-produk dan jasa dan produknya.
Dengan waktu tempuh antara 2 hingga 3 jam.
Dari Dinas Pemberdayaan Perempuan Perlindungan Anak Kota Depok atau dinas sosialnya gitu ya.
Itu ketika gede dia akan jadi pintar.
Tapi kalau misalkan kita nggak mau blush, ya itu.
Kita lagi menuju ke sana ya.
Nah, tahap selanjutnya kita ambil cetakan yang udah saya buat tadi.

Atau mungkin kemampuan memakai APD tapi dibalut dengan sedikit kompetisi, yaitu lomba.
Dan proteinnya kan jauh lebih rendah. Ya.
Sampai kena pneumonia. Karena.
Cuman ya kita jarang juga sih ke MCK, paling mandi air bor kadang-kadang gitu aja.
Apalagi penjaga harus berada sangat dekat dengan satwa.
Maka teknologi bisa dikuasai.
Seperti kita alami sekarang kan banyak.
Kemarin baru nyobain di latihan aja.
Terima kasih Mas Yuda, selamat pagi.
Hilang, seger pokoknya fit. Dampak pandemi COVID-19 juga menimpa salah satu.
Di sana, kentongan digunakan sebagai alat untuk lomba karapan sapi dan memanggil burung dara.
Terima kasih Pak Saril sudah bergabung dengan CNN Indonesia Today.
Gue sering banget buka jurnal-jurnal.
Ini bagaimana catatan dari Kemenkes agar hal ini tentunya tidak terulang lagi?
Pasti dari oksigennya dulu yang kita ini, kemudian ritme jantungnya juga kita pastikan supaya dia mendapatkan ventilasi secara baik.
Untuk mendapatkan profit yang lebih banyak.
Dengan tarif antara 4 juta sampai 13,5 juta rupiah per bulan.
Pertamina EP, khususnya di Bekasi dan Indramayu.
Lahan pertanian dengan memasang pagar kayu atau jaring.
Dengan konsep dapur bersama yang menggabungkan beberapa produk UMKM dalam satu dapur.
Setelah beberapa hari akan tumbuh akar dan daun pada batang serai.
Penyusutannya pada proses produksi hari ini berjalan optimal.
Seperti di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan.
Terus ada juga Shirai San.
Selain itu kemudahan-kemudahan lain adalah dengan adanya sistem yang terintegrasi ya.
Saya pikir cukup dinamis.
Tapi sebelum itu dia menjadi endemi.
Ada Pak Ridwan Kamil dari Golkar, kemudian juga Pak Ahmad Zaki Iskandar.
Sayur sama lauk pauk seperti ikan atau ayam, habis itu makanan penutupnya sama buah.
Soal seks, intimacy dan seks ini kepada pasangan.
Karena yang kita hadapi sekarang ini kalau dibilang perang nih.
Terutama yang daerah kepulauan yang pantainya sudah cantik-cantik.
Sampai detik ini saya belum melihat ada peluang.
Kita akan ada di DPR RI.
Dalam sekali melahirkan, babi kutil Bawean bisa menghasilkan 3
Jangan hanya anak-anak yang tidak mampu boleh tidak berangkat.
Atau yang sebelumnya kita nggak siap untuk itu. Kemudian juga tadi udah kesebut ya mau punya anak atau enggak. Tadi juga ada yang bilang mau tinggal di mana.
nah ini kan artinya kita harus memiliki data data pribadi kita yang cukup aman atau tidak ketika kita masukkan
Lantas bagaimana media melihat kebijakan pelonggaran ini?
Jadi menurunkan harkat seorang manusia itu dihilangkan oleh.
Terus follow juga media sosial kita, mulai dari Facebook, Twitter, Instagram, sampai TikTok.
Akhirnya yang terjadi penurunan massa otot itu terjadi bahkan sebelum mereka mencapai usia 65 tahun.
Terakhir, kukus nogosari selama 20 menit hingga adonan matang sempurna.
Ini sudah jadi lumpia, wajib kita santap langsung.
Tapi berbicara soal rekrutmen terkait dengan penyelenggara pemilu ini.
Jadi dari mulai pupuk subsidi yang langka dan sering kali dijual pihak ketiga dengan harga sangat mahal.
Jadi salah satu kota yang sebetulnya nggak dikenal.
Ini sangat memudahkan untuk masyarakat.
Bahkan untuk pertandingan melawan Irak, kabarnya saya dengar ini tiketnya sudah sold out.
Dan kemudian menjadi wajar ketika dia dihubungkan dengan presiden ke-8 itu.
Tapi masih ada banjir di beberapa titik, terutama di Dubai ya, di Uni Emirat Arab.
Metode dakwahnya yang soal sedekah itu sudah banyak lah yang kritik kan.
Untuk memamerkan teknologi kecerdasan buatan.
Prosedurnya itu berbelit gitu ya.
Cuman ini tergantung apakah masyarakat emang masih percaya sama kita atau tidak.
Dampaknya apa? Bisa ada dampak sosial.
Yang kami tahu ya cuma kita tanam terumbu karang.
Sering, hampir seminggu dua kali.
Kan juga Shenina lagi jadi perbincangan nih karena masuk kategori pemeran utama perempuan terbaik FFI 2022.
Yang maksud saya yang dinarasikan.

Cuman saya bisa tinggi kayak gini, mereka makanya pada bingung juga kan, pada kaget juga.
Layaknya orang mudik, mereka membawa serta oleh-oleh.
Beberapa pemerintah negara bagian dan teritori Australia.
Teman-teman nelayan pada saat nggak bisa kayak gini nih.
Kita alhamdulillah ada pesanan.
Ada produk teknologi apa ya yang bisa membuat usaha saya ataupun yang diperlukan.
Dan ada tips untuk Anda yang ingin mengamankan satwa liar seperti ular yang masuk ke permukiman tempat Anda tinggal.
Karena sih untuk masa dia breednya itu cukup cepat ya.
Ya, ini sebuah iming-iming yang
Banyak pula makanan ringan ataupun makanan berat lain yang mengandung minyak yang digemari pembeli.
Kalau kita kalikan dengan 1.000 wisatawan artinya ada 29.
Kini tak hanya minuman herbal yang diproduksi di dapur Mak Demplon.
Kadang-kadang mereka lebih pintar dari kita ya.
Yang harus kita punya data yang bagus, terutama data seismik.
Seperti pandemi, banyak negara yang penerimaannya juga drop sangat tinggi.
Cuman itu justru juga menjadi cambuk lah untuk kita.
Nanti malam ada kesiapannya gimana, kira-kira itu.
Dapat info tuh ada tetangga sebelah bilang mau empon-empon nggak dari Mademplon.
Petugas, meski petugas ditunjukkan surat tugasnya, bahkan ada seorang dokter Reza.
Lalu terbitlah putusan ini.
Supaya mereka tidak tertipu lagi uang palsu.
Terus idenya tuh tercetus karena nggak pernah puas makan angkringan yang udah ada.
Proses ini juga akan membuat cincau semakin pekat.
Mempengaruhi kekenyalan yang bisa berimbas pada proses pencetakan lumpia di wajan panas.
Mohon untuk membantu masyarakat Peru.
Ada beberapa fungsi perendaman kerupuk kulit sapi pada kapur.
Ketika dia keluar itu ternyata benar bahwa dia habitatnya terganggu atau ketersediaan pakannya berkurang.
Ya, menurut saya ini mungkin harus kita lihat sebagai sebuah hiburan politik saja ya.
Kerupuk kulit yang berkualitas amat bergantung dengan kondisi kesehatan sapi yang akan diolah.
Hampir 60% mungkin alokasinya itu habis untuk belanja pegawai ya, gaji, tunjangan.
Daerah di tanah air seperti Jawa, Medan, Gorontalo, Surabaya, dan lainnya menggunakan media sosial.
Yang terlibat ini memang terorganisir dan profesional dalam kasus TPPO ini, mengingat ini sudah berulang kali terjadi, Mbak Siti?
Hingga kini 6.
Kita bisa berencana, tapi alam yang bisa menentukan ya.
yang terindikasi terpapar COVID-19.
Kapolda Jawa Timur, Irjen Tony Harmanto mengatakan.
Nah, alangkah baiknya kalau misalkan hidung kita lagi bengkak atau rinitis.
Dan ini jarang sekali saya lihat di fasilitas-fasilitas milik bahkan milik pemerintah sendiri.
Hal senada juga diungkapkan Baim yang juga sempat memiliki barbershop Asgarnya sendiri.
Yang diharapkan juga bondingnya bisa antara dua keluarga punya keluarga baru lagi ya.
Kemudian ada kekhawatiran terhadap
Diberikan pelatihan-pelatihan kerja supaya mereka bisa masuk ke sektor formal.
Dan hampir 6 menit dari jarak dari rumah sakit Indonesia itu pun sudah menjadi abu.
Biasanya, drone digunakan oleh pehobi fotografi atau untuk keperluan perang.
Untuk kapasitas ICU dengan ventilator kami ada 7 ruangan.
APBD yang juga cukup.
Tetap ada physical contact-nya di situ supaya nanti kalau misalkan memang sudah bisa berhubungan lagi.
Bahkan mungkin dari sebelum kemerdekaan.
Itu kamu atur-atur aja lah. Mau cari coffee shopnya yang
Karena untuk persiapan besok pernikahan Mas Kaesang sama Mbak Erina.
Ada solusi gitu.
Rumah semi permanen dengan sirkulasi udara minim serta sanitasi yang buruk adalah kondisi yang harus dihadapi manusia kolong.
Greges-greges ngentek tulangnya semua, enak minum itu, enteng, ngilu-ngilu juga pegel-pegel semua.
Sudah berjualan hingga dua generasi, bubur Madura Bu Mariamah memiliki cukup banyak pelanggan.
Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian atau KPKP DKI Jakarta.

Nah, jadi kalau harapan kepada yang ke depan cuma satu.
Namun Antasari Azhar juga mengajukan gerasi ke Presiden.
APBD kita itu sekitar 1 triliun.
keuangan dan juga laporan kinerja terkait dengan kegiatan kita di masa reses itu apa saja gitu.
Berkulit hitam legam dan berambut keriting panjang layaknya pahlawan super Aquaman.
Kemudian melibatkan orang terdekat dia.
Bagus di indikator awal, yaitu di
Terus akhirnya gimana pas melepuh? Tetap dipaksa?
Kalau Bapak katakan tadi lokasi ini merupakan lokasi yang mature bahkan sudah over mature.
Karena sudah dieksplorasi, eksploitasi, dan diproduksikan puluhan tahun.
Butuh setidaknya 2-3 orang untuk mengevakuasi satu ular berukuran besar. Kepalanya.
Yang lebih lama dari kurma basah.
Dan mereka ini sejak kemarin emang memberikan bantuan kepada warga baik yang di jalanan seperti ngarah-ngarahin mobil yang lewat di jalan yang terjebak banjir.
Nah, terus ini dari pinggir dulu ya Pak ya.
Tapi di sini lauknya seperti tempe, tahu, ayam hingga udang.
Sebetulnya dicontek nih sama calon bupati yang bakal maju nih.
Nah, di sisi inilah kita menyiapkan kalau dulu siap.
Baik, terima kasih. Pak Syahril, ini langsung saja saya perlu konfirmasi dari pihak Kemenkes.
Namun perbuatan yang sudah dilakukan tidak dapat diputar ulang kembali.
HGB pembaruan atas nama Indobuildco dikeluarkan, kemudian menghukum juga Seknek, ya, PPK GPK untuk keluar dari area Hotel Sultan.
Iritasi saat ataupun setelah menggunakan produk tersebut.
Jadi jelas ada dong. Itu intinya.
Bung Karno kecil mengontrak bersama orang tuanya di rumah ini hanya sekitar 6 bulan.
Kedudukan Ibu Mega sebagai warga negara.
Yang pertama pasti doa dari orang tua ya.
Apakah sudah cukup atau bisa lebih lagi sebetulnya?
Di dalam DPLBM itu sangat penting dan sangat krusial.
Bayang nggak kalau misalnya pindah ibu kota?
Kalaupun mau diumumin, belum diumumin apa?
Pemburu babi yang saya temui kali ini juga seorang petani.
Nah, ini yang saya kira semua calon gubernur masih punya peluang yang sama untuk mengejar ketertinggalan.
Dan kenapa terus berulang ya Mbak Siti ya?
Mie ini kan masuk kalau di kawasan Asia Tenggara sekitar tahun 900 sampai 1200-an.
Ya, saya kira ini akan bisa memberikan efek elektoral bagi kandidat yang bersangkutan.
Nah, kalau belum ada ide, saya mau kasih ide Anda untuk masak masakan yang simple.
Kebun ini biasanya dilewati babi kutil Bawean sekaligus merupakan akses dari dan ke kawasan konservasi.
Baik sebagai status yatim piatu maupun yatim piatu.
Bahwa dia diberhentikan tidak dengan hormat akibat pelanggaran etik.
Saya kira kalau kita mau dorong untuk respon pertama dan utama kepada 11.045 anak ini.
Baik, Mas Hotop, mungkin Anda juga bisa jelaskan apa saja dampak banjir yang terjadi di sana.
Perbedaan bentuk dan konsistensi ini muncul karena perbedaan teknik pembuatan.
Maggie, perbankan adalah industri yang sangat-sangat diregulasi.
Nah, susu itu banyak diimpor dalam bentuk bubuk gitu.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuliarto, Bogor, Jawa Barat.
Kasus di Jakarta sendiri cukup.
Nah, terus gimana nih sampai sini? Suka nggak tempatnya?
Tapi kira-kira banyak orang yang mulai mempertanyakan gitu ya komitmen.
Nasi bungkus berukuran besar ini dijual mulai dari Rp12.000 hingga Rp23.000.
Karena di sana itu sumber-sumber yang bisa muncul bahaya kebakaran itu, gitu ya.
Selama ini kalau saya berpikir bahwa mereka masih rasional.
Nah, selanjutnya kita tinggal masukin si jeruk utuhnya nih ke dalam cetakan.
Selama Mbah Marsio mendirikan padepokan ini sudah.
Kalau kita alhamdulillah menanya walaupun kemarin sempat COVID, 2 tahun penuh ada pembatasan gerakan kita, PSBB, PPKM dan lain-lainnya.
Data yang kita unggah di Peduli Lindungi itu.
Mensosialisasikan tentang program magang begitu.
Tapi dagangannya masih banyak yang tersisa.
Saya kembali mencoba berinteraksi langsung, meskipun dalam hati saya dak dikduk karena merasa khawatir dengan gigi tajam dan cakarnya.
Lebih lanjut, baik pekerja maupun pemilik barbershop Asgar sepakat bahwa selain teknik mencukur yang mumpuni,
Amicus curiae ini. Nggak mungkin ada.
Nah, kemudian yang mesti disiapkan juga selain itu adalah first mile and last miles-nya.
Sehingga dari titik inilah kita harus berangkat gitu kan.
Kalau dengan asumsi ya.
Sementara di dunia itu mencapai
Dengan swab antigen aja anak saya itu nggak bisa diem.
Nah, yang magang ini mendapatkan di bawah yang bekerja, statusnya bekerja begitu.
Kita harus bermain di antara dua kebutuhan itu.
Mulai dari 6 Juni hingga 28 November 19.
Pada saat itu kondisinya sudah hujan batu berarti ya?
Dan juga banyak dari menengah atas begitu ya pemilihnya di ibu kota.
Desa seluas 450 hektare yang dihuni oleh sekitar 5.000 jiwa ini.
Boleh berinvestasi di pasar saham dengan cara sebenarnya.
Dampak ini bisa, kalau saya melihatnya ya, dampak negatifnya.
Produk aslinya. Nah, asuransi adalah
Yang kami terima di dalam negeri bahwa agak sulit untuk memberikan bantuan kepada Rumah Sakit Indonesia.
Jadi biar nggak salah langkah aja katanya.
Kita simak apa statement selengkapnya dari Tumpak Hatorangan, Ketua Dewas KPK terhadap
Mana tingkat imbal hasilnya antara 5,9 sampai 7% lebih.
Apa namanya? Kan jadi kepala apa tadi?
Ditambah lagi readingnya yang tadi aku bilang prosesnya cukup matang.
Gara-garanya karena dia mencoba menyuap menyuap Komdis.
Jadi aku nggak ketemu sama mama papa.
Kita tahu dengan adanya.
Itu kan memang untuk masyarakat posisinya.
Universitas Airlangga Surabaya mulai menerapkan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi sebelum masuk ke dalam gedung kampus.
Karena kita ketahui dengan dampak yang ada dan status awas ini.
Telah dilakukan, Bapak? Atau sejauh mana?
Ini peran dari psikolog dan psikiater mungkin untuk melakukan uji begitu apakah ada gangguan kejiwaan.
Tidak bisa menggunakan beras yang terlalu pulen maupun beras jenis perang.
Masih ke rumah, masih mungkin merayakan tahun baru di rumah.
Ini adalah rotan yang akan digunakan untuk dijadikan penjalin atau alat pukulnya.
Dan selain memperkenalkan melalui mitra-mitra yang ada di Komisi.
Nah, ini berbicara tadi apa yang disampaikan oleh Pak Syahril terkait dengan kelelahan begitu yang menjadi penyebab dominan.
Ya, pertama tentu figurnya ya.
Jangan sampai ada Firly-Firly yang lain.
Steward atau pengamanan itu.
Ada yang menjelang tutup dan sebagainya.
Harus melakukan swab PCR ataupun antigen di stasiun Pasar Senen.
Hampir 60% mungkin alokasinya itu habis untuk belanja pegawai ya, gaji, tunjangan.
Patut juga kita sayangkan karena.
Melalui Otoritas Jasa Keuangan, melalui Bank Indonesia.
Ya, jadi pada saat kita memutuskan untuk mencabut kondisi pandemi, tentunya kan kita sudah melihat ya bagaimana kondisi-kondisi dan kesiapan.
Hingga Selasa siang, harga daging sapi di pasar tradisional Kota Surabaya masih normal.
Agar mengatur porsi dan keberagaman menu makanan dengan sayur dan buah.
Jadi kita bisa melihat setiap elemen pembangunan itu dengan baik di Komisi 11.
Jadi dengan menjaga original apa ya, peninggalan zaman dulu.
Spesialis gizi klinik Sindiawati Josito menjelaskan, susu mampu meningkatkan imunitas tubuh.
Bagi perempuan Dusun Sade bukan tanpa alasan.
Akan kita jadikan tempat wisata ya.
Boleh ditanyakan kepada pimpinan saya tidak bisa berbicara.
Sasaran hacker itu masuk ke jantung.
Nah, tetapi kan ini kan ada program yang lebih prioritas daripada makan siang gratis dan susu gratis.
Enggak lah, nggak capek lah, malah pengen lagi nih ikut.
Jika penyidik menganggap bahwa perlu untuk melakukan penahanan terhadap seorang tersangka.
Ya, kadang-kadang 3 hari ya.
Tadi sempat lihat nggak kalau di situ banyak minyaknya itu jadi
Karena udah berbagai macam media sosial sudah banyak yang berita-berita tawuran, berantem ataupun gangster dan lain sebagainya.
Pak, ini setelah kemarin dilantik, bagaimana Pak kembali ke lingkungan Pemprov DKI Jakarta?
Memang menurut saya salah satu apa namanya.
Jadi secara umum kalau kita lihat dalam konteks global.
Dalam unggahan terbaru di Twitter, Sri Mulyani meminta Suryo untuk menjelaskan ke publik asal muasal kekayaannya yang terlapor dalam laporan harta kekayaan penyelenggaraan negara.
Dalam bahasa Jawa kuno, Lingsar terdiri dari dua kata.
ADM Minang, kita tanya dulu sama masyarakat.

Dari dulu dikondisikan nggak boleh bicara tentang seks sama sekali.
Jadi kalau Mbak Naya belum temenan, kita ada di Instagram, ada di Facebook juga.
Moko ilidiren.
Dan saat ini sumurnya ini digunakan sebagai sumber air bagi air wudhu dan juga untuk kamar mandi.
Nggak boleh ikut pertandingan, nonton pertandingan sepak bola lagi.
Dari pintu angin karena kami memang berlari itu seingat saya tidak sampai 15 menit, tidak sampai 10 menit kami berlari ke situ.
Ada yang Minang oke-oke aja deh.
Rata-rata memang menampilkan cerita dari sisi korban.
Yang sekarang ini menyerang pada anak-anak dengan imunitas sebelumnya bagus.
Sosis dengan baluran saus dan mayonnaise bersama minuman dingin.
Sementara harga daging ayam negeri juga normal di angka Rp35.000 per kilogram.
Tahun ia berkeliling menjajakan sayur di jalanan kota Surabaya. Menggantikan pekerjaannya.
Kalau beli dalam bentuk kasar, harganya sedikit lebih murah.
Karena kesal suami korban tidak menepati janjinya untuk menikahi si tersangka.
Tapi Abang udah ada, ini kan Abang juga di Kementerian Investasi ya.

Ya, kemungkinan itu bisa saja.
Menanggapi hal ini, kuasa hukum PPK GBK Saur Siagian mengklaim jika benar berdasarkan putusan pengadilan bahwa hak guna bangunan nomor 26 dan 27 secara sah berakhir pada bulan Maret dan April.
Jadi tidak akan semua data itu kita simpan dalam rentang waktu tertentu.
Jadi Jadi nggak dadakan ya, tiba-tiba mau menikah langsung ngobrolin itu.
Karena kita sudah kerja keras selama ini.
Didukung dan dibantu untuk dirawat.
Dan yang ketiga ini, Maggie, adalah beberapa tahun terakhir ini juga cukup bagus.
Rapat, sedang ada di dapil.
Tidak lagi dapat berpikir dengan akal sehat.
Meskipun di Eropa secara indikator.
Dan juga mengikuti arah dari aplikasi Maps itu, dan saya berdiri tepat di jalan BKT.
Kemudian juga pada saat kita menerima THR ini.
Keduanya hanya dipisahkan jalan kampung yang biasa dilalui warga dalam beraktivitas.
Pengen ada penambahan kuota gerbong ketika mereka tidak dapat tiket. Jadi memang kereta itu jalannya cuma Sabtu, Minggu.
Kalau PNS juga kemarin 2 tahun belakangan sempat agak tersendat ya THR-nya, hanya PNS eselon 3 ke bawah yang mendapatkan THR.
Kita berpolitik dengan santuy dan santun.
Selain dengan sampah-sampah dan juga pencemaran yang banyak terbawa dari daratan.
Serta beberapa fragmen ini didapat saat penggalian saluran air pada 31 Oktober.
Contoh balita 1 tahun ataupun di bawah 1 tahun itu boleh menggunakan KA jarak jauh.
Wisata pendakian Gunung Batur mengalami puncaknya setiap bulan Juli hingga Agustus.
Ini adalah usaha-usaha yang memang masa depan.
Yang punya sepak bola. Nyatanya juga kayak nyatanya ini yang terbuka kayak si Menkes juga ngakuin kalau ternyata.

Makanan ini juga dibuat dengan tepung tapioka.
Gue baca juga ada satu tulisan dari
Karena kalau mau nunggu spontan, nunggu moodnya tuh nggak ada gitu.
Baik itu dari penyedia barang dan jasa, baik itu dari Pertamina dan stakeholder.
Ada rasa kental kuat dari bumbunya.
Selain wajib mengganti dengan berpuasa, juga harus membayar fidyah.
Yang telah disuntik vaksin COVID-19 lengkap.
Sehingga ketika mereka mendapatkan atau mengalami kasus hukum.
Tali dipasang di bagian pegangan dan ujung rotan.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Ini ya, ibarat lari itu bukan maraton.
Berimbang namanya. Audia et.
Bahwa lembaga pengawasnya akan diserahkan kepada presiden.
Nah itu kan sebetulnya. Jadi biar.
Dan bener-bener ya masker cuma lu.
Saringan yang berada di ujung cheese fats ini akan memisahkan bagian susu yang cair dan padat.
Anda melihat juga Pak SBY ingin dilibatkan juga di situ?
Sangat ketat regulasinya sehingga sering kali kalau kita mau jujur antara satu bank dengan produk dengan bank yang lain, produknya itu hampir-hampir mirip.
Melintas. Sebab secara nasional waktu tanggap yang harus dipenuhi dalam standar pelayanan minimal atau
Yang harusnya teman-temannya di atas itu mendapatkan gaji di atas itu.
Tentu saja ini menjadi penting apalagi untuk orang tua yang khawatir terhadap adanya patogen pneumonia yang kini merebak di Tiongkok ya. Ya.
Selisihnya bisa sampai 50%.
Kita akan lihat ulas untuk pimpinan KPK lainnya.
Sepertinya Ratna tampak cemas.
Pemerintah dalam mengatasi persoalan kebocoran.
beberapa tumor atau infeksi otak.
Kreatif di bidang produksi perfilman.
Dan sini sudah ada 3 sambal yang berbeda dan ini juga satu tambahan sambal lagi.
Idealnya sih usia 4 bulan, tapi kenapa tetap diambil?
Bagaimana Anda melihat dengan kebijakan ini, Mbak?
Apakah memang warga yang tidak diizinkan untuk keluar rumah ini mendapatkan bantuan untuk kebutuhan mereka sehari-hari atau seperti apa?
Karena tidak memberikan penghasilan.
Termasuk tanah tersebut yang saya laporkan di LHKPN.
Dan pernah pakai tepung singkong atau tepung pati.
Tadi saya sudah sebutkan untuk sektor perbankan yang dipilih itu perbankan besar, 4 pilihan itu aja dulu.
Iya, ada gennya. Emang lu keluarga bapak lu berarti yang tinggi ya? Atau gimana tuh?
Artinya walaupun kayaknya bahasa Jawa Chili.
Oke, sip. Ya Mbak Putri, tadi kita udah seharian bareng, terus juga tadi kita udah bicara bareng.
Di Qatar, saking mereka sangat antusias untuk memberikan dukungan kepada tim nasional kita.
Petugas memastikan kondisi kamera dan melakukan pengaturan.
Nah, untuk teman-teman yang sama sekali belum siap dengan resiko fluktuasi di pasar saham,
Salah satu lahan pun mencuri perhatian.
Pengusaha kita harus lebih pede, harus berani, harus bisa menjual perusahaan dan produknya.
Tapi kan kita bisa tahu gitu.
Sorghum yang sudah matang kemudian digoreng dengan berbagai bumbu dan rempah layaknya membuat nasi goreng.
Ataupun juga hasil sertifikat vaksin.
Jadi serunya ngejaga apa ya, keseimbangan antara hidup dengan pekerjaan dan tetap happy.
Untuk menghindari resiko meluasnya titik api.
Kedua, sharing atau berbagi cerita dengan orang yang tepat.
Mengapa tujuannya adalah Lombok?
Jadi teman-teman juga lewat sosial media ini bisa menyampaikan aspirasinya secara langsung kepada kita.
Kalau yang lain ke negara lain pernah? Yang Bapak tahu?
Mereka telah melatih robot koki untuk belajar dari video persiapan makanan.
Sudah takkan kalah dah itu.
Banyak sekali ambulans, sekitar 3 ambulans sudah keluar masuk dengan petugasnya membawa dengan mengenakan APD lengkap seperti itu.
Oh, yang tadinya nggak tahu orang bisa tahu, ada yang ingin investasi bisa investasi.
Cuman rasa yang kayak kulit doang.
Tak hanya dapat mencegah tulang keropos,
Sama yang paling penting ketika aku nggak bisa memberikan itu.
Misalkan kayak Indian Star, terus Pardalis itu agak susah dirawat.
Kira-kira bahan-bahannya apa saja dan bagaimana cara membuatnya?
Kalau ke Asia Timur sih night market lu udah pasti naik 10 kilo anjing. Iya murah ya.
Pecinta bus seperti Busmania.
Karena seluruh ruangan telah dilengkapi penyejuk udara yang bikin pengunjung adem ayem.
Jadi, potong hanya bagian batangnya ya, jangan mencabut hingga akarnya.
Tapi kalau tadi Ines nyentil soal ekspektasi.
Itu disekolahkan ke perguruan-perguruan tinggi negeri favorit gitu kan.
Lagi di jalan, udah di lapangan ya.
Kedai kuliner ini memiliki 9 varian nasi bungkus khas Jepang.
Memang selain di Kabupaten Sampang, banjir juga melanda Kabupaten Pamekasan.
Dengan air yang mengalir juga.
Dan India 11,66 triliun dolar.
Yang final lawan si ini kan, kota kan.
Dan diwarnai oleh sektor-sektor.
Jadi setiap layer daripada transaksi.
Pemodelan yang dibikin oleh kampus-kampus tuh.
Apa sih yang harus ditanyain sebelum kalian yakin akan menikah dengan orang ini gitu.
Gol dulu pertama supaya menaikkan.
Artinya mereka mau mempelajari tentang seksualitas dari mudah-mudahan ya.
Jadi kenapa kok mereka tetap bisa jalan ekonominya pulih?
Ngasih tahu gimana keamanan itu.
Ada rencana untuk istilahnya.
Bisa menggunakan sapu, kain pel, pengki, hingga botol galon berukuran besar.
Kalau misalnya makanannya sih.
Itu saya baca semua komennya satu-satu dan DM yang masuk.
Akibat meminta kupon sebagai salah satu syarat.
Mas Zainur Rohman membahas soal bagaimana kemudian intervensi dari suatu pihak.
Dari tengahnya dulu, bawahnya sorry.
Dan di warga sekitar sini, dan kita kebetulan juga kemarin.
Epidemi itu yang harus dilakukan dan itu.
Dan kemudian membuat ekonominya balik, ekonomi aktivitas muncul, maka kemudian mereka mendapatkan penerimaan.
Adanya eksekusi secara sepihak ini menimbulkan kerugian pada Hotel Sultan.
Inilah suasana Padepokan Wali Siri milik Muhammad Syarif Hidayah.
Baik itu pemboran, pembangunan fasilitas produksi.
Dan pada sebelum tahun 2020.
Untuk migas baik itu di Bekasi dan juga Indramayu.
Renovasi rumah mungkin dan lain sebagainya.
Dan menjadi simbol persatuan antar umat Muslim dan Kristiani di Desa Winong.
Ribuan kendaraan dari arah Jakarta menuju Puncak, Bogor terjebak antrian panjang di ruas jalan tol Ciawi menuju Gadog pada Senin pagi.
Ibu Ibu Kota sendiri merupakan ajang penghargaan bagi sosok perempuan di Jakarta.
Membuktikan pernyataannya beberapa waktu lalu yang ingin mendorong kebebasan berpendapat dan kritik dari masyarakat.
Tapi motor sayanya jatuh ring ke kanan.
Shenina juga aku pengen tanya nih dari kacamata seorang aktris muda melihat bagaimana dunia entertainment.
Investasi akan lebih banyak masuk ke Indonesia.
Karena masih tergolong millennials.
Sehingga cost of funds atau biayanya tuh jadi besar gitu.
Biar nggak membebani APBN ya sudahlah diberikan apa kesempatan.
Atau tidak, sehingga nanti di pos-pos penyekatan sendiri rencananya dari pihak kepolisian sendiri.
Dan tentu bukan karena COVID-nya yang sudah menghilang.
Tapi kita akan menuju ke sana.
Nah, aset kripto ini dalam jangka panjang ini juga cukup menarik.
Kebakaran yang terjadi, kita harus segera bergegas menuju lokasi. Saksikan selengkapnya dalam segmen.
Pilpres 2024 pada hari Senin 22 April.
Apa ceritanya gue lagi makan gitu kan, breakfast kan di sini kan.
Enggak gitu ya. Justru anak-anak ini menjadi anak-anak yang sangat istimewa karena mereka punya keluarga.
Masih bisa terjaga di level yang sesuai dengan target dari pemerintah juga gitu.
Nah, dia ini nanti yang akan menekan.
Anak piatu ya, ada 3 anak yang meninggal orang tuanya karena COVID, hamil ya.
Kita sebagai kaum minoritas tunanetra.
Cinta dengan Pak Jokowi. Oke, Bu.
Akumulasi emosi akibat patah hati yang tak dapat terbendung dan tersalurkan dengan baik.
Untuk supaya keterhubungan itu terbangun.
Yakni 4.000 per buah sosis.

Yaitu sebagai ayah, sebagai ibu gitu.
Seperti yang terlihat di kantor Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran.
Nanti akan dilakukan doa bersama, ritual supaya mereka juga memohon izin kepada leluhur ya.
Kita pernah sering bertanya kepada pengunjung-pengunjung yang datang ke sini untuk beribadah.
Dan diversifikasi produk olahan rumput laut.
Balik lagi, kita itu fokus.
Meskipun tadi tidak dijawab ya.
Bahkan kurang dari 1 jam kejadian.
Serai wangi, lavender, zodia, rosemary, dan kemangi merupakan sejumlah tanaman yang ampuh mengusir hama nyamuk di rumah.
Jauh kini masuk sebagai cagar budaya.
Kerangka ini menggambarkan usaha untuk memerangi kekerasan seksual sebagai isu kunci budaya organisasi dan tempat kerja.
Pembunuh anak di bawah 5 tahun.
Apa penghargaan ini nih nanti efeknya ke masyarakat ekonomi, apa masyarakat yang paling kecil sekalipun gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, tentu semua instrumen ini harus bergerak gitu ya. Asesmen tetap dilakukan.
Saat ini beduk hanya dipakai kalau ada gangguan pada mikrofon atau aliran listrik.
Ada banyak anak-anak lokal yang membuat.
Binturong berwarna hitam ini dilatih agar tidak berontak apabila ada pengunjung yang mendekat.
Masjid ini dibangun tanpa menggunakan paku.
Sudah bisa dipatahkan gini nih.
Biasanya penjualan menggunakan sapaan sayang atau cantik kepada calon pembeli.
Kalau itu tadi bagi tumbuh kembang anaknya.
Tapi ada satu menu lagi yang kayaknya cukup unik kalau pakai keju mozzarella.
Kayaknya abang setelah ketemu sama orang-orang OPD tadi bisa.
Memang cukup lama sebenarnya ya untuk melakukan ibadah puasa di Rusia. Tapi yang penting tetap jaga kesehatan biar kuat ya, Mbak.
Baik, saya mau ke Pak Zai, Pak Zainuddin.
Jadi yang mengunjungi daerah ini.
Juga biasa memesan kulit lumpia ke tempat Sukarman.
Tak hanya melayani jasa mencukur, namun Barbershop Asgar juga memfasilitasi kebutuhan perawatan lain.
Untuk mereka bisa menyampaikan aspirasinya.
Dan umumnya juga mereka juga pendatang ya.
Di sini tempat menghilangnya salah seorang wali.
Menyumbangkan ke murid saya di mana pun saya bisa.
Nih, jalanannya turun. Kagak bilang-bilang jalanannya tuh. Turun tuh. Nggak kelihatan.
Sehari menjadi ledakan-ledakan yang tadi Anda lihat.
Tapi dengan insentif harganya juga relatif sama dengan kendaraan BBM.
Agar kita bisa terhindar dari berbagai penyakit.
Jadi memang lumayan susah ya buat dapetin ketupat ini.
Dan memang jika tadi Anda sampaikan bahwa di daerah Sudirman, Jakarta Pusat ini
Tersandung malah ke titik.
Dan mereka sendiri juga harus mengakui bahwa untuk perang itu selalu tidak mudah, selalu mahal, selalu costly, ya, apalagi kalau itu kemudian jadi perang besar.
Jadi gagap itu tidak selalu yang makan misalnya kayak gitu ya.
Tapi jika tidak dijaga di jalur-jalur alternatif ini semakin percuma.
Dan tugas kita melalui politik.
Kemarin dengan kunjungan Pak Presiden itu.